Ibu mesti tutup mulutnya tuh orang-orang.
Ibumu ke mana?
Ibu udah susah-susah.
Maksudnya supaya tenang.
Ibu mau ke mana?
Bukan cowok itu.
Itu udah masa lalu.
Siapa bilang? Sejak
Udang aja ya, udang.
Udang saus tiram.
Saya jus alpukat aja.
Jus alpukat satu ya.
Ayu senang hari ini.
You lihat kan, I nggak belanja sama sekali.
Kita nggak.
Thank you.
You kenalin sama mantu I.
Ini mantu.
Ya. Silakan, silakan. Yuk udah duduk sini.
yuk duduk sini dengan dekat
You pesen apa aja.
Nanti mantu I yang bayarin.
You tenang aja.
Pesen yang mahal-mahal.
Kesukaan.
You kan pemakan daging, you.
Yang suka ada diimpor.
Siapa sih itu?
Di restoran mahal seperti ini, tapi kelakuannya kok kayak di warung bakso.
Orang mereka cuma ketawa-ketawa aja juga.
Ibu mesti tutup mulutnya tuh orang-orang.
Ibu mau ke mana?
Ibu udah susah-susah bayar ini restoran mahal.
Maksudnya supaya tenang.
Bu, Ibu mau ke mana?
Bukan cowok itu.
You nggak tahu apa.
Itu udah masa lalu.
Udah nggak berlaku.
Nggak tahu siapa siapa.
Sejak kapan kamu
Sejak I tunanganin Talita sama Sakti.
Pakai Talita Tuban.
Ini karena kamu memamer dasar perempuan murah.
I lihat Sakti cinta sekali sama Talita.
Nggak ada yang bisa mencintai Talita lebih dari Sakti.
Nggak cinta, kakak nggak bisa. Cinta apa?
Batang hidung belakang Kamu jual anak kamu hanya untuk beli baju, beli tas, beli. You terserah.
You terserah mau ngomong apa.
I nggak mau I punya Talita pacaran sama dokter yang baru.
Biar lu diam aja.
Tuh, tuh, tuh, dia. Udah yuk mending pulang.
Gara-gara you.
Minum obat lagi. Obatin tuh biar nggak penyok.
Itu udah kayak tetangga I dari dulu.
Dia udah crazy dia.
Dasar perempuan keterlaluan.
Udah kuntilanak tetep aja jadi kuntilanak.
Biar dia kaya, miskin sampai kaya lagi, tetep aja kayak kuntilanak begitu.
Kamu dengar nggak tadi?
Masa dia bilang Raka itu bukan tunangannya si Talita lagi?
Udah, Ibu tenang, Ibu tenang ya.
Udah, mana?
Dari dulu feelingku tuh udah jelek.
Aku tuh mati-matian melarang si Raka untuk hubungan sama si Talita.
Tapi dia juga mati-matian.
Mati-matian dia bilang katanya mencintai, sangat mencintai sama si Talita.
Karena dia adalah cucuku satu-satunya.
Cucuku yang sangat kusayangi dan kucintai.
apa belum pun
Udah pulang.
Aku terima si Talita sebagai pacarnya si Raka.
Walaupun aku tahu ibunya si Talita itu, si nenek lampir itu.
Nih, otaknya rada setengah dia, dableknya setengah mati.
Tapi karena mereka saling sayang menyayangi, cinta sekali si Raka sama si Talita.
Ya, apa boleh buat, aku terimalah sampai ke jenjang pertunangan.
Tapi kamu tahu sendiri tadi. Apa dia bilang?
Tuh, kata si nenek-nenek cungkring itu. Hah?
Dia bilang kalau cowok yang ada di situ itu adalah tunangannya si Talita.
Terus si Raka.

Raka, kamu kenapa sih?
Pasti nih gara-gara si tai temali itu lagi ya.
Sama sama nenek, nenek juga lebih sebel tuh sama calon mertua kamu itu.
Kak, tahu nggak, Kak?
Tadi nenek kan sama mama kamu ke restoran ya.
Nggak taunya di sana.
Udah ada itu tuh. Tuh si ibu-ibu yang ceking itu, mamanya si Talita.
Oh, itu tuh satu lagi tuh.
Cowok, cowok ganteng deh, Kak.
Ganteng sekali.
Dibandingin sama kamu, gantengan kamu dong, cucu nenek.
Kak, dengerin ya, Kak, ya.
Itu si calon mertua kamu itu bilang tuh.
Sama temen-temennya tuh ngenalin seolah-olahnya kalau cowok itu.
Dia itu tunangannya si Talita.
Mana datangin aja dia.
Oh, nenek maki-maki dia habis-habisan.
Nenek maki bener-bener deh, nenek maki-maki.
Diajak ngomong kok malah ngeloyor begitu.
Rangga, Rangga, Rangga. Rangga.
Gimana sih ada berita heboh seperti itu?
Kok kamu malah diem aja?
Hah? Bereaksi dong.
Apa ini mah diam aja.
Nggak bereaksi sama sekali.
Nek, aku pusing, Nek, pusing.
Pusing itu tidak akan menyelesaikan permasalahan.
Kok culun begitu sih?
Raka, tahu nggak?
Ini yang dipermalukan itu bukan cuma kamu aja.
Seharusnya kamu kalau dengar berita seperti ini.
Kamu marahin dong tuh si nenek-nenek nyinyir itu tuh, mamanya si Talita.
Oh, jangan didiemin.
Aja.
Nah, harusnya, harusnya, harusnya apa lagi?
Ini mau aku apain?
Marah-marah kayak orang gila.
Ngapain? Semua itu emang bener kok.
Bener, semua itu emang bener.
Talita udah tunangan sama Sakti waktu kita di kampung.
Kamu dengar dari siapa?
nggak penting aku dengar dari siapa
Pokoknya itu benar.
Nek, Nek, tolong Nek, jangan ganggu aku dulu.
Gila lu, Ta. Lu tega banget sama gua lu, Ta.
Kesel apa juga.
Ini bukan mimpi, gue tahu ini bukan mimpi.
Cincinnya gue buang.
Itu semua.
tidak ada apa
tidak ada apa
Benar.
Si Nini Nini Ontohod itu.
Bukan hanya ngomong saja.
Benar-benar dia sudah mentunangkan anaknya dengan laki-laki itu.
Kurang ajar, kurang ajar sekali.
Kita nggak dilihatnya sama sekali.
Kita nggak dihargai sama sekali, Mariska.
Ibu tenang ya. Udah Ibu sabar.
Ibu minum dulu, Ibu minum dulu ya. Memang betul.
Tapi apa maksudnya dibalik ini semua?
Saya sih nggak mikirin perasaan saya saat ini.
Yang saya pikirkan itu adalah perasaan Raka.
Raka tiba-tiba mendengar kalau tunangannya tunangan lagi sama orang lain.
Seperti apa coba perasaan
Harus.
Balas dia.
Kita harus tenang.
Kita harus tenang mikirin masalah ini ya, Bu ya.
Udah, Bu, nanti sesak nafas Ibu udah.
Sabar, saya juga sedih sama dia.
Ibu minum, ibu minum biar tenang.